Sepasang suami istri berusia lanjut di Kediri.
Kamis siang ditemukan tewas di belakang pemukiman warga.
Saat ditemukan, keduanya dalam kondisi berpelukan dan mulut terikat kain.
Diduga keduanya sengaja nekat mengakhiri hidup dengan cara meminum racun serangga.
Inilah jasad Tony Suhartono beserta sang istri Sulistyorini.
Saat ditemukan di pekarangan belakang rumah warga di Desa Butuh,
Kecamatan Kras Kediri, Kamis siang.
Keduanya telah terbujur kaku dalam kondisi berpelukan dengan pakaian lengkap serta kain penutup mulut.
Kedua korban ditemukan oleh warga yang akan pergi ke sawah di dekat lokasi penemuan jenazah.
Dari keterangan sejumlah tetangga, pasangan suami istri tersebut terakhir terlihat di rumah mereka.
Malam sebelum kejadian.
Polisi yang datang ke lokasi langsung melakukan identifikasi dan olah TKP.
Dugaan awal, keduanya sengaja bunuh diri dengan meminum racun serangga.
yang dimasukkan ke dalam buku
Ke dalam botol air mineral.
Selain itu, petugas juga melakukan pemeriksaan di rumah pasutri tersebut.
Hasilnya, petugas menemukan surat wasiat untuk keluarga.
Yang berisi pembagian warisan penjualan rumah.
Serta permintaan pemakaman dalam satu liang lahat.
Sampai saat ini masih olah TKP, jadi sudah meninggal.
Namun belum diketahui penyebab-penyebabnya, masih olah TKP.
Kedua jenazah korban akhirnya dievakuasi untuk dibawa ke rumah sakit.
Guna menjalani visum.
Kasus ini kini dalam penanganan aparat kepolisian Resor Kediri sepenuhnya.